Polisi masih berjaga di rumah orang tua terduga pelaku tersebut? Sejumlah kami laporkan, Mas, di lokasi kejadian, tepatnya di rumah orang tua Kopda Muslimin di Gang Adem, Kelurahan Trompo, Kecamatan Kota Kendal.
Saat ini sejumlah petugas anggota TNI maupun polisi dari Polres Kendal maupun Kodim 0715 Kendal masih berjaga di sekitar lokasi.
Untuk aktivitas sendiri, sejumlah anggota Inafis juga masih ada di lokasi, tim gabungan dari Polres Kendal dengan Polda Jateng.
Selanjutnya untuk jenazah sendiri langsung.
Dibawa ke mana, Dimas?
Tadi dengan disaksikan dari petinggi TNI maupun Kapolda Jateng, jenazah setelah dievakuasi dari rumah kediaman orang tuanya.
Langsung dievakuasi menuju Rumah Sakit Bhayangkara untuk dilakukan otopsi, Mas.
Oke, Dimas, ini ada informasi yang mengatakan bahwa sebenarnya terduga pelaku atau Kopda M ini sendiri.
Sebenarnya baru saja tiba di rumah orang tuanya lalu muntah-muntah dan akhirnya tewas.
Ataupun meninggal dunia.
Kalau informasi yang Anda dapatkan di lapangan seperti apa?
Jadi kami tadi mengkonfirmasi salah satu tetangganya yang dimintai tolong oleh keluarga Kopda Muslimin.
Jadi saat itu sekitar pukul 5.30 Kopda Muslimin tiba di rumah orang tuanya.
Setelah itu Kopda Muslimin dengan pihak keluarganya mengobrol santai, meminta maaf atas perbuatan yang telah dilakukan.
Yang tentunya membuat nama orang tua buruk.

Sendiri menyarankan agar Kopda Muslimin segera menyerahkan diri.
Nah, setelah itu pihak keluarga beberapa saat hanya meninggalkan Kopda Muslimin sendiri.
Kemudian ditemukan Kopda Muslimin sudah muntah-muntah, ditemukan muntah-muntah.
Oke, ditemukannya di mana? Di dalam kamarnya atau di ruang keluarga atau di luar rumah? Seperti apa?
Jadi dari keterangan pihak tetangga korban tadi yang diminta tolong.
Kopda Muslimin tadi.
Ditemukan di dalam kamar.
Tapi selanjutnya untuk orang tuanya bagaimana?
Mengingat bahwa untuk saat ini rumah orang tuanya sendiri sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Apakah pihak orang tua juga masih berada di sana atau justru sudah dipindahkan ke rumah kerabat atau justru dibawa ke kantor kepolisian?
Saat ini pihak keluarga, terutama ibu ya, ibunya masih menangis histeris.
Dan belum ada yang berusaha untuk pindah ke rumah maupun diamankan oleh petugas.
Namun beberapa anggota keluarga seperti adiknya tadi mengikuti mengantar jenazah untuk dilakukan otopsi di Rumah Sakit Bhayangkara.
Tapi sejauh ini bagaimana dari pihak tetangga sendiri terkait dengan Kopda M ini kesehariannya?
Apakah memang sebelumnya juga sempat terlihat?
Kalau misalnya tadi informasi yang didapatkan bahwa tadi pagi datang ke rumahnya.
Ataukah sebelum-sebelumnya juga sempat terlihat di rumah orang tua dari Kopda M ini?
Ya, jadi setelah kami mengonfirmasi, Mas.
Sejumlah tetangga tadi mengatakan.
Terakhir melihat Kopda Muslimin beserta keluarganya.
Anak istrinya itu sempat berkunjung ke rumah orang tuanya itu terakhir Lebaran kemarin.
Setelah itu tidak ada hubungan lagi ke rumah baik kejadian penembakan itu maupun seterusnya.
Baru kali ini pagi tadi terlihat Kopda Muslimin dengan mengendarai nomor motor metik ya.
Motomatic warna merah.
Mengunjungi orang tua korban, orang tua Kopda Muslimin.
Menyampaikan hasil dari ataupun penyebab kematian Muslimin. Namun dari menunggu dari hasil otopsi nantinya. Namun sejumlah barang bukti seperti gelas,
Sisa cairan yang diduga merupakan racun yang diminum oleh Kopda Muslimin juga ikut diamankan.
Oke, Dimas, ini berbicara soal apa yang saya dapatkan dan juga mungkin Anda juga dapatkan.
Terkait dengan video yang beredar terkait dengan komunikasi antara Kopda M dengan sejumlah orang.
Baik itu katanya ada informasi sempat berkomunikasi dengan pembantunya dan lain sebagainya. Apakah
Anda tahu terkait dengan informasi ini dan kalau jika Anda bisa tahu kira-kira apa saja yang
Dibicarakan oleh Kopda M tersebut? Jadi tadi saya juga sampai di sini juga konfirmasi menanyakan terkait.
Komunikasi itu sejauh ini masih pihak keluarga masih membungkam ya Mas ya, belum mau memberikan.
Keterangan apa pun terkait itu. Baik itu komunikasi Kopda Muslimin.
Dengan pembantunya, maupun dengan ibunya atau bapaknya melalui seluler atau apa pun, belum mau memberikan kejelasan.
Termasuk dengan video ucapan kata kata yang diungkapkan oleh Kopda M kepada teman-temannya.
Ataupun kerabat yang sempat beredar viral tersebut ya, Dimas. Ya, ya, jadi belum mau ada yang memberikan.
Kejelasan soal itu, Mas. Baik, Dimas. Dimas, terakhir untuk selanjutnya apakah ada rencana dari pihak
Keluarga untuk mungkin saja untuk pindah atau ke tempat kerabat, mengingat bahwa pihak kepolisian masih.
Terus melakukan penjagaan di lokasi, pengamanan di rumah orang tua Kopda M.
Sejauh ini belum ada sih Mas, tapi namanya tadi terlihat jumlah petugas masih memeriksa keterangan.
Pihak keluarganya. Baik, Saktio Dimas, jurnalis Transmedia, terima kasih atas informasinya.